Aku mau dong pakai baju baru.
Mau pakai baju baru yang mana?
Yuk kita ganti baju dulu ya.
Kiki cantik gak?
Cantik gak?
Udah bukan cantik lagi tapi
Ternyata Elsa udah pergi.
Jadi papa sama mama gak ketemu.
Sama sekali sama Elsa.
Kamu tahu, nak?
Kue yang kita makan tadi.
Dan yang tahu.
Kue blueberry cuma kamu.
Jadi kemungkinan besar.
Kue itu yang kirim Elsa.
Kenapa kamu lakuin ini sih, Sa?
kue itu yang ngirim elsa
Sembunyi.
Sembunyi cuma bikin kamu capek.
Juga akan bantu kamu kok. Untuk.
Lewatin ini semua.
Mama ya, Pa. Din, sebenarnya.
Mama sembunyi.
Makasih juga udah datang, Ren.
Tadi saya sempat baca artikel di internet.
Tentang hal-hal yang menyenangkan.
Untuk pasien yang sedang koma itu bagus, Om.
Agar cepat siuman.
Iya, dan sebaiknya.
Masa lalunya Bella yang menyenangkan.
Sewaktu dia masih sama kamu, Ren.
Apa mungkin kamu menceritakan itu?
Supaya Jessica bisa lebih cepat sadarnya.
Kenangan saya sama Bella itu udah lama banget, Om.
Tujuh tahun yang lalu.
Hal hal yang lain, Om.
Sesuatu yang menyenangkan.
Setelah Bella mengalami hal yang paling buruk.
Hal yang paling berat, Om.
Dan orang-orang terdekat.
Akan mampu membantu Bella.
Untuk menyadarkan Bella.
Oma cuma pergi sebentar.
Pas aku pulang sekolah.
Oma ada di rumah.
Oma malah nginep di rumah sakit sayang.
Mama sakit apa, Ma?
Aku mau lihat Oma.
Mama tanya sama papa dulu ya.
Boleh nggak kita jenguk Oma ya?

Andin sepertinya pengen tahu keadaan mama.
Aku angkat di sini atau di luar.
Mama gimana keadaannya?
Mama udah mendingan sayang.
Alhamdulillah. Mama pokoknya jangan sakit-sakit ya, Maya.
Harus jaga kesehatan.
Oma, aku kangen sama Oma.
Oma juga kangen sama kamu, Rena.
Aku temenin Oma ya, biar Oma.
Gak kesepian di rumah sakit.
Oma gak kesepian.
Kan tuh ada papa kamu nemenin oma di sini.
Tapi kalau misalnya Rena di sini sama Oma, siapa yang jagain Mama di rumah?
Kamu di rumah aja ya, jagain mama kamu ya.
Kamu cepat sembuh.
Aku kangen Oma.
Oma juga kangen sekali sama kamu.
Mah, aku sedih.
Makanya kita berdoa ya, semoga Oma bisa cepat sembuh dan bisa pulang dan bareng-bareng sama kita.
Mandi, mandi yuk. Sekarang mandi yuk.
Kan udah cantik abis mandi, seger.
Poninya udah panjang nih.
Iya sayang, ini tadi Miss Kiki dikasih sama mamanya Reina. Ini udah Miss Kiki cuci, udah wangi, udah bersih, udah bisa dipakai sama Reina.
Aku mau dong pakai baju baru.
Boleh. Mau pakai baju baru yang mana? Coba Rena pilih.
Yuk kita ganti baju dulu ya.
Ki, cantik gak?
Cantik gak?